Tahun baru main kembang api harus yang aman ya. Tidak boleh main petasan, omat. Tidak boleh.
Main petasan karena itu dilarang oleh kepolisian. Iya. Ya. Bahaya ya, Pak RT. Ya, yang main yang aman-aman aja. Tuh. Con.
Gitu. Pokoknya nanti kembang apinya kita beli yang banyak ya. Benar, kalau kembang api kan jauh lebih aman. Ya.
Itu bisa nyala nggak, Pak Rete, lampu lenteranya? Nih, cara nyalainnya bukan sembarangan. Gimana, Pak Rete?
Apa enggak sih? Gotong dong.
Diangkat nih, Bang.
Merah-merah delima.
Kain putih orang mati.
Kita taruh aja ya, Bang, ya.
Alah, kok gua ditinggalin sih?
Aduh, berat banget.
Gimana sih lo?
Orang disuruh gotong sama-sama juga.
Malah gue ditinggal.
Aduh, hampir aja nabrak.
Apa sih, kenapa?
Ada keranda di dalamnya itu loh.
Isinya putih-putih pocong.
Merah-merah delima.
Kain putih orang mati.
Lu siapa yang punya? Hah?
Eh, kenapa jadi pada nyanyi sih?
Hari gini belum ada.
Dia masih touch up make up.
Bu Messi emangnya mau ngelenong.
Make up segala.
Eh, Bu Messi.
Itu ada.
Keranjang jenazah itu ya.
Aku tuh gak bercanda, Bu.
Itu ada pocongnya, Bu.
Gue ngerti sekarang.
Mungkin itu kerandanya punya Pak Harun kan?
Makanya pinjemnya pakai bilang dong.
Hei Pak Harun.
Bu, tuh kan betul kan?
Aduh, dia mabur.
Ah, dia terbang, Bu.
Ya, masa dia ngeliat katanya ada keran.
Aduh, kenapa jadi pada rusuh gini lawanan atuh. Panik ini.
Aku tuh, ntar dulu.
Aku tarik napas dulu.
Pak, gini loh, Pak.
Aku tuh mau laporan, Pak.
Tadi tuh aku tuh, Pak.
Ngelihat keranda terbang, Pak.
Pokoknya dia tuh melayang-layang.
Serem banget, Pak.
Wah, masa bisa terbang ada-ada aja.
Cuma punya satu keranda jenazahnya.
Ya, Bu Ranti ya.
Udah gitu tadi keranda itu kan udah dipakai.
Buat makamin jenazah almarhum kakek Harun.
Gimana sih kalian lupa ya?
Yang bener, Bu.
Bu Ranti, Pak RT.
Orang kita ngeliat sendiri kok.
Itu kerandanya melayang-layang.
Tadi pagi kan saya yang nyuruh kalian.
Untuk ngambil keranda jenazah itu.
Ditaruh di sini.
Ini udah ada tuh kerandanya.
terus kalau bukan kalian yang bawa ke sini
Bukan kalian yang bawa ke sini.
Bukan, Bu.
Gue jadi merinding gue nih.
Bisa begitu ya?
Masa ya bisa terbang sendiri sih?
Ini aneh tapi nyata.
Jadi beneran siapa tuh Pak Rete?
Hiber ieu mah beneran.
Pakai remote kali Pak Rete bisa jalan sendiri.
pake remote emang mau mobilan
Mobilan. Bagus nggak, Pak RT?
Bagus banget ini.
Sini aku pegangin.
Udah beres ngehias-hiasnya.
Terima kasih Bu Ranti sudah banyak dibantu ini teh.
Saya sebagai ketua RT berjanji.
Tahun baru ini akan lebih meriah dan juga lebih aman lagi kampung kita.
Maksudnya teh saya mengamini, Pak Rete.
Dan urusan keamanan dan juga ketertiban.
Saya serahkan kepada.
Dak dikdor, trio.
Biar Hansipers itu ada kerjaannya.
Pasang atuh Pak Rete lampionnya.
Nanti kalau pas tahun baru main kembang api harus yang aman ya.
Tidak boleh main petasan, omat.
Tidak boleh main petasan karena itu dilarang oleh kepolisian.
Bahaya ya, Pak Rete.
Ya, yang main yang aman-aman aja.
Pokoknya nanti kembang apinya kita beli yang banyak ya.
Kalau kembang api kan jauh lebih aman.
Itu bisa nyala nggak Pak Rete lampu lenteranya?
Nih, cara nyalainnya bukan sembarangan.
Salah Pak Rete, mestinya tuh gini.
Jangan dilepas sampai apinya nyala.
Eh, nggak kena.
Kita main ke sana yuk.
Kali tunggu.